Halo, selamat malam. Angka pasien positif COVID-19 terus bertambah dan meluas di 22 provinsi seluruh Indonesia.
Meskipun pemerintah berulang kali menghimbau masyarakat agar melakukan social distancing.
Nyatanya imbauan tersebut dinilai belum cukup.
Masih banyak masyarakat yang mengabaikan imbauan social distancing dan berkeliaran serta berkerumun.
Pemerintah diminta lebih tegas menerapkan sanksi dan penegakan hukum bagi masyarakat yang tidak mematuhi social distancing.
Itulah fokus Prime News malam ini, saya Rifana Pratiwi. Presiden Joko Widodo meninjau kesiapan Wisma Atlet yang dijadikan rumah sakit darurat penanganan virus corona. Rumah sakit darurat ini berkapasitas 24.000 orang yang disiapkan untuk 3.000 pasien.
Presiden Jokowi tiba di Rumah Sakit Darurat Penanganan Virus Corona sekitar pukul 9 pagi.
Presiden ditemani Menteri BUMN Erick Thohir dan Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Doni Monardo. Berkeliling rumah sakit, petugas medis pun mengenakan seragam hazmat. Presiden Jokowi menegaskan rumah sakit ini telah ditata dengan baik.
Pasien, dokter, dan para medis pun ditempatkan di ruangan yang berbeda.
Sarana dan prasarana ruang penanganan pasien seperti ventilator serta APD sudah disiapkan sehingga diharapkan pada Senin siang atau sore rumah sakit ini bisa digunakan.
Meski demikian, Jokowi berharap rumah sakit darurat ini tidak digunakan.
Rumah sakit di Indonesia, khususnya di DKI Jakarta, bisa menampung dan merawat para pasien yang terjangkit virus corona.
Orang yang saat ini yang telah disiapkan adalah untuk 3.000 pasien.
Dengan wilayah ruang yang telah ditata dengan sebuah manajemen yang baik.
Baik itu untuk pasien.
Untuk para medis semuanya ditempatkan dengan manajemen ruang yang berbeda.
Saya juga melihat sarana prasarana telah siap.
Baik untuk ruang penanganan pasien.
Baik, ventilator semuanya sudah siap.
APD juga siap.
Sehingga kita harapkan nanti sore rumah sakit darurat untuk corona ini telah bisa dipakai.
Tetapi saya berharap rumah sakit darurat corona ini tidak digunakan.
Artinya rumah sakit yang ada.
Yang telah kita siapkan jauh hari sebelumnya.
Telah bisa melaksanakan penanganan virus corona ini.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini dari Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Ruli Kurniawan.
Selamat malam Ruli, kapan pasien positif COVID-19 sudah mulai bisa dirawat di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran?
Ya, selamat malam Rifana.
Dan mudah-mudahan suara saya terdengar jelas bagi Anda karena memang saya menggunakan masker.
Karena posisi saya berdiri sekarang ini adalah hanya seberang saja dari pintu masuk 3.
Atau pintu masuk khusus untuk pasien dan juga ambulans yang akan menuju ke rumah sakit darurat penanganan COVID-19 di Tower 7.
Saya akan coba gambarkan bagaimana situasi di depan ataupun di ujung pintu 3 ini seperti apa.
Pada malam hari ini sejak tadi mulai dioperasikan pada pukul 5 sore.
Pada pukul 7 malam ini Anda bisa lihat bagaimana ada antrian kendaraan, antrian mobil di sini yang bisa dikatakan cukup mengular.
Bahkan ada ambulan yang juga ikut mengantri untuk bisa masuk ke dalam wilayah Wisma Atlet.
Kalau Anda bisa melihat, bahkan di pos pengamanan terpadu Rumah Sakit Darurat COVID-19.
Ada sejumlah orang mengenakan masker yang
Kalau tadi saya perhatikan.
Mereka terus melakukan koordinasi koordinasi.
Bahkan Anda juga bisa lihat di sana.
Ini adalah salah seorang mungkin adalah tim dari para medis ataupun ambulan dari sebuah rumah sakit dari wilayah Jababeka.
Yang koreksi apabila saya salah, mereka menggunakan jas hujan plastik sebagai APD mereka.
Dan kalau saya melihat sejak tadi awal dibuka pada pukul 5 sore hingga pukul 7 malam ini.
Sudah banyak sekali antrian kendaraan bermotor, mobil.
Dan juga banyak sekali orang yang datang dan mereka seakan-akan mengantri ataupun menunggu untuk diperbolehkan masuk ke dalam rumah sakit darurat COVID-19 ini sejak sore tadi.
Bahkan tadi sore saya sempat berbicara dengan dua orang pasien.
Mereka mengaku berasal dari Jawa Timur.
Mereka disarankan untuk datang ke Jakarta langsung ke rumah sakit darurat untuk memeriksakan kondisi mereka yang mereka kira terindikasi terkena paparan virus corona.
Karena mereka mengatakan kepada saya tadi, saya sempat berbicara dengan jarak yang cukup aman, 2 hingga 3 meter dengan tetap menggunakan masker.
Dan mereka mengatakan bahwa mereka di Jawa Timur, mereka tidak bisa mendapatkan kepastian kapan mereka akan diperiksa.
Mereka selalu diputar balik, mereka selalu dioper ke sana kemari di setiap rumah sakit yang mereka datangi tanpa ada kepastian.
Hingga akhirnya mereka disarankan untuk menuju ke Jakarta langsung ke rumah sakit COVID.

dan nampaknya kedua orang yang tadi sudah menunggu sejak pukul tiga sore mereka sudah menunggu sampai ke rumah sakit covid sembilan belas ini
Tadi sedang kondisi sedang turun hujan dan gerimis cukup lebat, mereka akhirnya masuk ke dalam.
Dan kalau kita melihat hingga saat ini nampaknya koordinasi terus dilakukan baik dari para masyarakat yang membawa mobil yang ingin masuk ke dalam.
Maupun juga dari pihak ambulans yang nampaknya membawa pasien untuk bisa masuk dalam.
Karena informasinya di dalam rumah sakit darurat COVID-19 ini sudah cukup ramai sekali sehingga.
Terpaksa dilakukan sistem buka tutup kendaraan untuk bisa masuk ke dalam.
Dan memang kalau kita melihat sejak kemarin persiapan rumah sakit COVID-19, penanganan COVID-19 ini memang bisa dikatakan ada 4 tower yang berfungsi di sana.
Di mana dua tower utama, yaitu tower 6 dan tower 7 adalah tower yang memang difungsikan sebagai rumah sakit dan juga unit untuk merawat pasien.
Di mana di Tower 7 ini ada IGD, ada ICU, dan juga ada ruang rehabilitasi dan juga.
dan kita terus melihat apakah nanti akan meskipun ini baru pertama kali kita lihat apakah nanti akan meskipun ini baru pertama kali kita lihat apakah nanti akan meskipun ini baru pertama kali kita lihat
meskipun ini baru pertama kali kita lihat apakah nanti akan meskipun ini baru pertama kali kita lihat
Beroperasi pada pukul 5 sore hari ini pertama kali beroperasi.

Kemudian ada protokol-protokol yang tepat bagaimana sebenarnya pasien yang datang kemari untuk bisa mendapatkan kepastian penyakit mereka.
Untuk mendapatkan kepastian perawatan terkait dengan gejala-gejala yang mereka alami saat ini seperti apa.
Karena apabila kita melihat bagaimana kondisi sekarang di mana pada pasien menunggu di pinggir jalan tanpa adanya penghalang, tanpa adanya barier.
Tanpa adanya disinfektan chamber di sini, di mana mereka hanya berada di pinggir jalan, bagaimana sebenarnya lingkungan di sini akan terpapar seperti itu.
Kita harapkan ke depannya besok sudah ada protokol-protokol yang bisa saja akan meminimalisir kejadian-kejadian kita lihat pada malam hari ini.
Sudah ada lagi tempat di mana pasien ataupun para masyarakat datang untuk berobat ataupun untuk memeriksa kondisi mereka yang lebih proper, yang lebih baik.
Dan juga antrian antrian kendaraan akan seperti apa nanti ke depannya.
sampai nanti antrian kedatanya akan semangat
Semakin mengular lagi, semakin akhirnya malah membuat situasi jalan raya di Jalan Raya Kemayoran ini semakin tidak terkendali.
Dan kalau kita melihat memang menurut keterangan dari Komandan Satgas Kesehatan Rumah Sakit Darurat COVID-19.
Yaitu Brigjen Dr. Agung Hermawanto SPKJ yang mengatakan bahwa hari ini sebenarnya hingga malam hari ini khususkan untuk pasien yang dirujuk dari rumah sakit.
Sementara besok baru akan dibuka.
Rumah sakit darurat ini untuk pasien tidak hanya dari rumah sakit rujukan.
Namun juga untuk pasien yang datang secara pribadi untuk memperiksakan kondisi mereka.
Dan memang rumah sakit darurat COVID-19 ini sendiri pada saat ini mampu untuk menampung sekitar 3.000 pasien.
Dan apabila nanti ada suatu kendala di mana nanti pasien akan bertambah,
Maka akan kembali lagi dibuka tower-tower untuk menampung jalur pasien tersebut yang kita sama-sama tidak mengharapkan hal itu terjadi.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan melaporkan langsung atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali. Pemerintah mengimbau masyarakat melakukan social distancing untuk menekan angka penyebaran COVID-19. Namun nyatanya imbauan saja dinilai belum cukup melihat masih banyak masyarakat yang abai terhadap imbauan social distancing. Perlu ada penegakan hukum yang tegas dan sangat.
Sanksi kepada mereka yang mengabaikan social distancing dengan tetap berkeliaran.
Di luar rumah. Malam ini kita akan
Membahasnya dengan Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD melalui sambungan Skype. Selamat malam, Pak Mahfud. Selamat malam, Rifana. Pak Mahfud, pemerintah sebetulnya sudah menghimbau.
Dari 3 minggu yang lalu masyarakat melakukan social distancing.
Tapi implementasinya sejauh ini di lapangan masih banyak yang belum mematuhi.
Banyak kemudian yang berkerumun.
Bagaimana evaluasi pemerintah, Pak Mahfud?
Ya itulah problem sosial kita ya.
Jadi banyak masyarakat yang belum sadar bahwa ini merupakan keperluan bersama.
Pemerintah juga sudah mencatat itu.
Dan sudah mulai melakukan langkah langkah yang lebih tegas ya.
Memang Rifana, untuk pilihan kebijakan untuk mengatasi ini memang tidak tunggal.
Dan pilihan apa pun pasti ada yang tidak setuju.
Dulu ada usul tentang lockdown.
Tetapi lockdown itu juga kan kalau kita berkaca di Milan, di Italia juga tidak efektif.
Bahkan sehari orang meninggal bisa sampai 800 orang gitu.
Itu sudah lockdown gitu.
Ada juga kebijakan misalnya herd immunity.
Herd immunity itu artinya pemerintah membiarkan masyarakat mencari imunitasnya sendiri.
Sampai akhirnya orang yang tidak kuat yang menjadi korban.
Nah, kita tidak memilih dua itu, kita memilih social distancing.
Itu artinya apa?
Mengatur masyarakat dengan cara lebih manusiawi.
Tidak terlalu keras-kerasan seperti lockdown.
Tapi tidak juga abai seperti di herd immunity itu.
Nah, oleh sebab itu, itulah pilihan kita.
Dan itu yang sekarang sedang menjadi sorotan.
Kok banyak masyarakat yang tidak taat.
Nah, rapat gugus tugas kemarin.
Gugus tugas ini diketuai oleh Pak Doni Mordano. Itu Doni Mornado.
Itu memutuskan bahwa pemerintah akan lebih tegas dengan meminta TNI dan Polri.
Serta Satpol PP di berbagai daerah.
Daerah-daerah yang sudah terdampak.
Daerah-daerah sudah dihampiri oleh coronavirus ini.
Untuk melakukan tindakan tindakan yang lebih tegas.
Membubarkan acara-acara kerumunan orang.
Gitu yang kemarin diputuskan oleh gugus tugas.
Pak Mahfud, artinya pemerintah pusat memberikan kesempatan kepada pemerintah daerah.
Untuk melakukan diskresi begitu ya.
Bekerja sama dengan Satpol PP dan juga polisi.
Untuk melakukan tindakan memaksa agar masyarakat mematuhi imbauan social distancing.
Ada diskresi begitu ya?
Jadi begini, kemarin evaluasi, rapat evaluasi kemarin sampai hari Minggu siang itu.
Daerah-daerah itu berbeda cara menyikapinya gitu.
Ada di daerah yang belum ada kasus.
Itu pemerintah daerahnya tenang-tenang aja seperti tidak tertarik.
Ada yang kasusnya masih sedikit juga begitu.
Tetapi yang agak panik kan di Jakarta, Surabaya, Semarang, dan sebagainya, Malang gitu.
Nah, itu lebih.
Apa namanya, lebih responsif terhadap kebijakan pemerintah.
Nah, kemarin diputuskan bahwa ini harus menjadi kepedulian bersama.
Sehingga semua kepala daerah di tingkat provinsi itu dimasukkan menjadi anggota pengarah gugus tugas.
Dan Mendagri sudah menginstruksikan agar pemerintah daerah di daerah mana pun harus
Membubarkan atau melarang.
Perkumpulan-perkumpulan orang.
Nah, itu sekarang sudah begitu.
Apa namanya, sikap pemerintah pusat.
Agar daerah juga sudah mulai mempunyai kepedulian yang sama dengan pemerintah pusat.
Dan daerah-daerah lain yang sudah dijangkiti oleh coronavirus ini.
Oke, Pak Mahfud, selain kebijakan diskresi kepada pemerintah daerah,
Anda juga termasuk yang menyarankan agar ada penegakan hukum.
Yang cukup tegas sanksi kepada masyarakat yang tidak melakukan social distancing.
Bisa dijelaskan mungkin apa bentuk penegakan hukumnya, Pak?
Apakah memang ada sanksi kalau kita bandingkan di negara negara lain?
Seperti Singapura, kemudian Italia, dan juga negara-negara lainnya.
Itu ada sanksi keras, Pak.
Seperti dipidana dan juga pembayaran denda begitu.
Ada, iya ada. Saya baca di negara negara lain gitu kan ada yang malah sampai ditembak.
Dibawa ke penjara, dikurung dan sebagainya.
Kita di sini mengatakan penegakan hukum di bidang hukum administrasi.
Belum masuk ke hukum pidana.
Hukum administrasi itu sifatnya tindakan pemerintah.
Yaitu untuk melaksanakan pemerintahan dia bisa mencabut izin, bisa menutup toko.
Bisa membubarkan kumpulan kumpulan itu adalah bagian dari hukum administrasi negara.
Baru akan menjadi hukum pidana jika tindakan seperti itu dilawan.
berarti ada orang yang mencabut izin bisa menutup toko bisa membubarkan kumpulan kumpulan

Penghalangan terhadap pelaksanaan tugas tugas pemerintahan.
Tetapi dari sudut pemerintah sendiri yaitu tadi mengaktifkan TNI dan Polri untuk membubarkan pertemuan-pertemuan itu.
Karena hukum yang kita pakai bukan undang undang nomor berapa, peraturan pemerintah nomor berapa.
Tetapi hukum yang justru menjadi dasar dari semua adanya hukum dan konstitusi yaitu salus populi suprema lex.
Menyelamatkan rakyat itu adalah tindakan hukum yang paling tinggi.
Bahwa keselamatan rakyat adalah hukum yang paling tinggi di negara mana pun dan di dalam hukum mana pun.
Oke, Pak Mahfud, meskipun tadi Anda sudah sebutkan bahwa pemerintah tidak akan keras sebetulnya menerapkan penegakan hukum.
Tapi kan kita punya Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018, Pak Mahfud, tentang karantina kesehatan.
Kenapa kemudian pemerintah tidak memakai undang-undang tersebut untuk melakukan penegakan hukum terhadap masyarakat yang tidak mengindahkan soal social distancing?
Ada problem-problem sosial ekonomi yang kita hadapi di lapangan yang itu tidak mudah.
Itulah sebabnya tadi kita memilih pendekatan yang lebih soft.
Kita tidak memilih herd immunity, kita juga tidak memilih lockdown, tetapi memilih social distancing.
Di mana pendekatannya lebih menyesuaikan dengan situasi masyarakat, situasi sosial ekonomi masyarakat.
Karena kalau pilihannya terlalu keras juga kan agak susah. Misalnya kalau kita ditanya pakai misalnya lockdown misalnya.

Akan melayani ngasih makan 7 juta orang setiap hari.
Misalnya itu kan harus dipikirkan juga.
Bagaimana orang-orang pekerja harian yang mengeluh kalau kita tidak boleh bekerja, tidak boleh pergi, lalu siapa?
Nah, itu semua kita perhatikan situasi situasi seperti itu.
Sehingga yang lebih penting di sini, mari kita kompak antara pemerintah dan masyarakat kompak.
Pemerintah dikritik sekarang ya diem aja dulu lah, dikritik tidak usah membantah.
Semua kritik kita tampung gitu.
Tidak usah berbantah-bantahan, kita akan bekerja sekarang situasinya.
Bantah-bantahnya nanti aja kalau sudah badainya berlalu. Gitu.
Pak Mahfud, tapi pendekatan soft yang tadi Anda katakan itu kan berpacu dengan waktu, dengan melihat pertumbuhan penyebaran COVID-19 yang sudah meluas di 22 provinsi.
Artinya pemerintah ini berpacu dengan waktu, apakah kemudian social distancing ini akan dievaluasi kalau memang ternyata tidak bisa menekan angka penyebaran, Pak Mahfud?
Tentu, tentu. Evaluasi dilakukan secara terus menerus.
Tetapi pemerintah juga mengikuti perkembangannya.
Misalnya apa? Kemarin kekurangan peralatan, sekarang peralatan sudah didatangkan semua.
Kemarin misalnya untuk alat perlindungan diri bagi tenaga-tenaga medis itu sangat tidak memadai.
Tenaga medis banyak yang mengeluh, dokter dan sebagainya mengeluh, kami berjuang mempertaruhkan nyawa untuk menyelamatkan nyawa orang lain kan begitu.
Nah, sekarang peralatan-peralatan itu sudah mulai didatangkan.
Bahkan pemerintah juga sudah menyediakan insentif dan santunan bagi tenaga tenaga medis.
Tadi sudah diumumkan oleh Presiden, dokter spesialis akan mendapat 15 juta, dokter umum dan dokter gigi 10 juta, perawat 7,5 juta, administrator yang bertugas mendata di lapangan itu akan mendapat 5 juta, sedangkan yang meninggal mendapat santunan 300 juta.
Artinya kita juga berpacu dengan waktu.
Untuk meningkatkan pelayanan, memberi penghargaan kepada petugas dan menyelamatkan masyarakat.
Sekarang masker-masker sudah diimpor sambil diproduksi dari dalam negeri, kita beli semuanya.
Kemudian alat alat untuk rapid test dan sebagainya sudah kita datangkan.
Rumah sakit sudah ditunjuk. Semua rumah sakit TNI Polri yang jumlahnya lebih dari 130 juga sudah instruksikan untuk menyiapkan diri menerima pasien-pasien itu.
Artinya kita sudah mati-matian juga.
Bahwa kurang sempurna, mari kita bantu bersama-sama.
Pak Mahfud, sampai kapan sebetulnya pemerintah akan menerapkan social distancing? Karena kan ini banyak sekali tenaga medis yang sudah mengatakan kewalahan, rumah sakit di beberapa wilayah juga mengatakan kewalahan dan meminta agar masyarakat tetap berada di rumah.
Namun nyatanya ini social distancing ini kemudian tidak efektif.
Sampai kapan pemerintah kemudian memberikan waktu pelaksanaan social distancing ini, Pak Mahfud?
Sampai malam ini belum ada.
Keputusan sampai kapan social distancing itu akan diberlakukan.
Tidak ada sampai kapannya.
Tapi sampai malam ini kebijakan pemerintah masih social distancing.
Artinya sekarang istilahnya di apa, karena ada yang ngeritik juga tuh, Rifana.
Istilah social distancing itu merusak harmoni sosial yang selama ini tumbuh, sehingga ada yang menyatakan, mengusulkan namanya physical distancing, menjaga jarak tubuh gitu aja.
Yang penting itu aja, menjaga jarak.
Kalau Anda bicara dengan seseorang, jangan kurang dari 1 meter jaraknya gitu.
Karena itu yang dianggap cukup aman oleh ilmu kedokteran berjangkitnya virus itu.
Oke, Pak Mahfud, tapi sebetulnya ada beberapa pandangan dan juga masukan dari para pakar, dari beberapa pakar hukum pidana, kemudian juga menyarankan agar kalau melakukan legislative review terhadap Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 itu akan terlalu lama.
Sebaiknya presiden ataupun pemerintah mengeluarkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau perpu.
Apakah ini kemudian opsi ini dipertimbangkan, Pak, oleh pemerintah?
Tentu semua opsi itu dicatat gitu.
Tetapi kapan pelaksananya dan apakah itu betul betul diperlukan, ini semua masih terus berproses di dalam pelaksanaan tugas tugas kita sambil terus mengatasi apa yang terjadi di lapangan.
Pak Mahfud, tapi sebetulnya.
Para tenaga medis, kemudian juga masyarakat, kalau kita lihat di lini masa media sosial, mereka menginginkan bentuk ketegasan dari pemerintah untuk bisa mengatur ataupun menindak orang-orang yang tidak mau mengikuti social distancing.
Pak, hari ini kita ada gambar dari KRL itu banyak sekali masyarakat kemudian yang tetap masuk kerja kemudian naik KRL dan juga berdesakan.
Nah, itu kan salah satu bentuk pengabayan terhadap social distancing, Pak Mahfud.
Kita juga sama dengan lini masa itu bahwa kita harus bertindak.
Oleh sebab itu kemarin kita sudah mengumumkan TNI dan Polri akan membubarkan kerumunan-kerumunan orang.
Dan tadi Polri melalui Pak Iqbal tadi sudah jumpa pers mengatakan akan ditindak tegas siapa pun gitu.
Yang melanggar kebijakan pemerintah tentang social distancing.
Jadi sama dengan lini masa.
Tetapi bahwa ada pilihan di masyarakat juga pemerintah mencatat.
Ada yang setuju social distancing.
Ada yang tidak setuju juga.
Kalau pilihan pemerintah sekarang memilih social distancing dulu.
Oke, Pak Mahfud, tapi pemberian denda seperti di negara lain dan juga sanksi itu apakah kemudian masuk menjadi pertimbangan pemerintah saat ini, termasuk digodok saat ini?
Dan nanti bisa diimplementasikan kalau ternyata social distancing ini tidak bisa menekan angka penyebaran COVID-19, Pak?
Kita kalau sudah masuk ke soal seperti itu.
Tindakan tegas pemenjaraan, pengurungan, dan sebagainya, termasuk denda bagian dari hukum pidananya.
Itu sudah ke hukum pidana.
Kita ini bicara hukum administrasi negaranya.
Hukum tata pemerintahannya.
Di mana pemerintah melakukan tindakan-tindakan penegakan hukum itu artinya bisa melarang seseorang pergi ke suatu tempat karena berbahaya.
Bisa menutup usaha.
Bisa membubarkan gedung bioskop.
Bisa membubarkan halakoh-halakoh dan macam-macam.
Itu hukum administrasinya.
Hukum pidananya kita belum berpikir.
Dalam situasi seperti ini kita belum sampai ke sana berpikirnya.
Tapi bisa saja nanti dikeluarkan produk hukum yang akan mengatur tentang itu.
Kita catat semua perkembangan ini.
Oke, artinya step by step pemerintah sedang mempertimbangkan dan juga menggodok apa pun produk-produk hukum yang nanti kemudian bisa diimplementasikan begitu ya.
Bagaimana dengan perusahaan-perusahaan, Pak, yang tetap membuka perkantorannya meskipun sudah ada himbauan ataupun seruan gubernur, karena ini kemudian menyulitkan proses social distancing di masyarakat, Pak Mahfud? Ya.
Ya, kalau buka kantornya biar ditindak oleh instansinya ya.
Instansinya kan bisa melakukan tindakan, ini sudah instruksi gubernur.
Tutup kantor. Kalau saya sih cuma lewat aja ke kantor sebentar, tanda tangan surat, balik lagi.
Pegawai-pegawai saya suruh pulang.
Jangan ada kegiatan di kantor. Sejak
Sejak minggu lalu saya sudah menutup kantor saya.
Untuk pegawai-pegawai, kecuali yang intinya misalnya pejabat eselon 1, ya nengoklah ke kantor meskipun hanya sebentar.
Oke, Pak, ini kan mau mendekati bulan Ramadan ya, bulan depan begitu ya, dan juga bulan Hari Raya Idul Fitri 2 bulan berikutnya.
Artinya pemerintah ini berpacu dengan waktu, hanya punya waktu 1 bulan hingga 2 bulan untuk terus melaksanakan social distancing.
Supaya nanti kemudian masyarakat tidak mudik ke kampung halamannya masing-masing, karena ini kemudian akan sulit sekali kalau tidak ada penegakan hukumnya.
Menjelang bulan Ramadan dan juga Hari Raya Idul Fitri.
Di tingkat Menko Polhukam dan Menko Kemaritiman dan Investasi yang sekarang juga membawai masalah-masalah perjalanan atau perhubungan itu.
Kami sudah bersepakat kemarin dalam sebuah rapat, tetapi nanti akan disahkan lagi.
Nanti akan ada semacam larangan atau anjuran keras untuk tidak mengadakan perusahaan-perusahaan baik BUMN maupun swasta untuk tidak mengadakan acara mudik bersama.
Acara pulang bersama, pulang kampung dan sebagainya sedang akan dibicarakan agar tidak ada tahun ini gitu.
Tentu karena itu menyangkut soal budaya dan yang berkelindan dengan masalah keagamaan gitu.
Kita harus berhati-hati.
Substansinya adalah itu.
Akan menghindari, akan masyarakat agar menghindari kegiatan-kegiatan seperti itu dulu dalam situasi seperti ini.
Artinya akan ada larangan bagi masyarakat untuk mudik begitu ya Pak ya, pulang kampung ke halamannya masing-masing pada saat nanti hari raya Lebaran begitu ya Pak ya.
Produk hukumnya sedang digodok.
Yang mudik-mudik berkerumun itu ya, misalnya di transportasi publik, kemudian.
Apa namanya, mudik bersama dengan sikan bus dan sebagainya itu kan biasa dilakukan ribuan bus ke daerah-daerah selama ini.
Nah, itu yang sekarang menjadi perhatian kita.
Pak Mahfud, terakhir apa opsi pemerintah jika kemudian social distancing ini gagal untuk menekan angka penyebaran COVID-19 di tanah air?
Berbagai opsi sudah kita inventarisasi, nanti saja opsinya.
Kalau sudah pemerintah memutuskan.
Sekarang fokus kita ke social distancing dulu.
Tapi opsi lockdown masih dibuka ya Pak ya dan masih dipertimbangkan oleh pemerintah begitu?
Semua, semua. Produk hukumnya juga sudah kita inventarisir semua.
Oke, terima kasih sekali Menko Polhukam Mahfud MD.
Pak Mahfud, selamat malam. Terima kasih sekali waktunya kepada CNN Indonesia Prime News pada malam hari ini.
Presiden Joko Widodo memastikan 150 ribu alat perlindungan diri atau APD siap didistribusikan ke wilayah penyebaran virus corona.
CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.